Dan dalam bertemu dengan Presiden Joko Widodo, pemerintah Jepang juga menyambut baik kebijakan relaksasi ekspor konsentrat yang dilakukan pemerintah Indonesia.
Mungkin relaksasi, mungkin revisi tampaknya undang-undang hilirisasi ya.
Pasalnya, Jepang tidak banyak berinvestasi smelter di Indonesia.
Pelaku usaha pertambangan di Jepang senang dengan kebijakan tersebut karena Jepang memiliki unit pengolahan dan pemurnian mineral atau smelter di dalam negeri.
Hal itu pula yang membuat minat pemerintah Jepang untuk berinvestasi smelter tidak terlalu tinggi.
BKPM mencatat investasi Jepang pada 2011 hingga kuartal 3 2016 banyak menyentuh sektor industri otomotif dengan nilai investasi 9,05 miliar dolar Amerika.
Sektor industri terbesar kedua adalah industri logam, mesin, dan elektronik sebesar 2,902 miliar dolar dan industri kimia dan farmasi sebesar 1,58 miliar dolar Amerika.